Polri akhirnya menerbitkan aturan untuk merekrut 57 mantan pegawai KPK yang dipecat setelah tidak lolos tes wawasan kebangsaan.
Peraturan Polisi Nomor 15 Tahun 2021 ini akan menjadi payung hukum bagi mantan pegawai KPK untuk menjadi aparatur sipil negara di lingkungan Polri.
Namun para mantan pegawai KPK masih harus menjalani sejumlah tahapan sebelum secara resmi bergabung dan menjadi ASN Polri.
Lalu bagaimana respon mantan pegawai KPK yang diajak untuk bergabung dengan Polri?
Kita akan berbincang dengan mantan Ketua Wadah Pegawai KPK Yudi Purnomo Harap dan Direktur Pusat Studi Konstitusi Universitas Andalas Ferry Amsari.
Selamat malam, Mas Yudi, Bang Ferry.
Selamat malam.
Oke, terima kasih. Bang Ferry, kita tersambung melalui telepon berarti ya?
Oh, oke, baik. Sambil menunggu komunikasi dengan Bang Ferry, saya ke Mas Yudi.
Mas Yudi sudah mendapatkan undangan secara resmi.
Besok akan sosialisasi, ini kabar baik bagi Anda dan teman-teman.
Alhamdulillah akhirnya Indonesia memanggil kami kembali untuk berkontribusi ya dalam upaya pemberantasan korupsi.
Sesuai dengan apa yang disampaikan oleh Bapak Kapolri di akhir September kemarin.
Dan setelah melalui proses 2 bulan lebih ini sudah selesai.
Dan kami pun juga sudah mendapatkan undangan untuk datang ke Mabes Polri di hari Senin.
Untuk mendapatkan sosialisasi terkait dengan proses perekrutan.
Yang intinya bahwa ya saya kalau saya pribadi, saya welcome dengan teman-teman di kepolisian yang istilahnya ya siaplah untuk bekerja kembali.
Terutama dalam upaya memberantas korupsi di negeri kita.
Mas Yudi, kita harus jeda dulu karena kita tahu tadi ada erupsi Gunung Semeru dan saat ini tengah berlangsung.
Konferensi pers yang disampaikan oleh Kepala BNPB. Kita simak dulu pernyataan resmi dari Mayjen TNI Suharyanto berikut ini.
Kita lanjutkan dialog malam hari ini, tadi sempat terputus.
Mas Yudi, mohon maaf, Bang Ferry, mohon maaf karena juga ada kondisi darurat gitu ya saat ini dirasakan oleh masyarakat di Lumajang pasca erupsi Gunung Semeru.
Kita lanjutkan mengenai rencana rekrutmen.
Mas Yudi tadi sempat menyampaikan bagaimana merespon cukup positif mengenai hal ini.
Sebelum besok datang di hari Senin, Mas Yudi, sebenarnya apakah
Memang sudah ada komunikasi yang cukup panjang bersama dengan pihak dari Polri?
Atau memang baru saja disampaikan surat undangan dan nanti sosialisasinya benar-benar baru dilakukan di hari Senin?
Ya, alhamdulillah pihak dari Polri pun sangat responsif dan terbuka.
Tahapan-tahapan selalu disampaikan kepada kami melalui sosialisasi.
Bahkan juga mereka meminta ada perwakilan.
Dari kami waktu itu sempat ada perwakilan 8, kemudian juga pertemuan-pertemuan online disampaikan tahapan-tahapannya.
Sehingga kami pun juga dalam masa penantian 2 bulan ini ya tidak terlalu khawatir ya.
Karena memang selalu disampaikan update dari pihak Mabes Polri ya, dalam hal ini ASSDM.
Sehingga kami pun ketika menunggu ini, ya kami tidak terlalu was-was lah.
Jadi ketika ternyata.
Sudah selesai, ya sekarang tinggal kami nanti di hari Senin akan bertemu untuk finalnya seperti apa.
Begitu, Mbak. Baik, saya ke Bang Ferry.
Perpol akhirnya dikeluarkan, menunjukkan memang cukup serius.
Tanggapan Anda, apakah ini menjadi payung hukum yang cukup kuat?
Ya, kalau dilihat kan parpol yang tersebar.
Kita bisa ketahui secara aturan sudah diatur oleh pihak kepolisian.
Dan Kemenpan RB.
Dan mendapatkan pengesahan ya, kurang lebih begitu ya.
Dalam proses harmonisasi dan proses pengundangan di Kementerian Hukum dan HAM.
Tentu sebagai lembaga yang siap menampung, proses sudah dilakukan.
Dan aturannya sudah ditentukan.
Dan sejauh ini kan ini.
Semua atas izin Presiden bersama Kapolri, tentu hampir bisa dikatakan tidak ada lagi secara prosedur.
Yang menghalangi proses pengangkatan teman teman KPK ke kepolisian.
Dan dalam berbagai perspektif ya, termasuk pendekatan yuridis sosiologis.
Kita bisa mengetahui bahwa posisi di kepolisian.
Tentu bagi sebagian besar teman-teman 57.
Sangat penting jika dilihat dari sisi keamanan dan kepahaman teman ini.
Dalam beberapa kasus terkait korupsi.
Karena proses pengalihannya atau pengangkatan ini ditempatkan di kepolisian.
Penegak hukum juga.
Tentu orang orang seperti Yudi Purnomo yang penyidik yang memahami berbagai kasus.

Kurang lebih bisa terlindungi.
Saya tidak tahu kalau tidak di institusi kepolisian.
Kira-kira teman-teman yang selama ini menyimpan.
Katakanlah kasus-kasus maha penting.
Bagaimana kemudian kondisi keamanan dan proses proses yang katakanlah bisa melindungi mereka.
Karena tadi Anda mengatakan ya.
Kita juga tahu bagaimana dulu jika flashback sedikit.
Polemik yang terjadi mengenai tes wawasan kebangsaan.
Bagaimana sudah ada statement dari Presiden.
Tapi kemudian juga ternyata endingnya berbeda begitu.
Jadi saya ingin menanyakan itu sebenarnya, Bang Ferry.
Apakah kemudian ini cukup kuat?
Karena banyak kritik yang mengatakan nantinya mungkin saja ada masalah baru yang timbul.
Atau memang ini sudah bisa dikatakan secara otomatis?
Ya sudah, ini.
Sudah endingnya seperti ini.
Kita tinggal menunggu saja.
Tidak perlu was-was lagi.
Ya, tentu endingnya paling penting dari proses pengangkatan ini.
Koruptor bisa dibasmi ya.
Karena teman-teman ini penting untuk itu.
Tapi kalau dikatakan akan ada upaya mencegah proses pengangkatan ini.
Ya tidak mungkin ya.
Karena apa yang sudah dilakukan oleh pihak.
Kepolisian yang melibatkan kementerian terkait.
Itu maknanya memang presiden sudah merestui.
Dan kalau dilihat ya proses sudah keluar perpol ini.
Tidak ada lagi yang kemudian bisa menghalangi proses pengangkatan teman teman ini.
Kecuali teman-teman 57 ini yang menghendaki sebagai basis hak asasi manusia untuk menolak tawaran ini.

Ujung akhirnya ya tetap di teman-teman 57 sebagai hak mereka ya.
Kan tidak mungkin juga semua dipaksa untuk bergabung ke kepolisian.
Bukan tidak mungkin sudah ada pilihan pilihan lain.
Tentu sebagai wujud bagian dari tawaran ini, semua ditawarkan, semua berhak memilih.
Dan mudah-mudahan ini pilihan yang memberi makna ya.
Yudi sudah bilang ini kesempatan Indonesia memanggil lagi bagi mereka untuk terlibat dalam tindakan tindakan yang real untuk mewujudkan pemberantasan korupsi.
Oke, kita tanya Mas Yudi. Mas Yudi sih sumringah malam ini.
Tapi apakah kemudian rekan rekannya 56 orang lainnya juga akan bersedia mantap untuk bergabung karena diajak oleh pihak kepolisian?
Ya Mbak, jadi ketika Pak Kapolri menyampaikan pidato,
Kami 57, satu ya kami berduka ya karena meninggal gitu ya beliau, jadi tinggal 56.
Kami waktu itu 57 sepakat bahwa kami akan menunggu proses ini sampai akhir.
Dan semua pilihan ada di tangan masing-masing.
Dan di situ juga Polri pun ketika memberikan pertemuan dengan kami, mereka juga welcome gitu kan.
Diambil silakan, tidak juga tidak jadi masalah.
Di Perpol itu bersedia menjadi PNS gitu kan, atau menjadi ASN.
Tetapi kami semua sepakat untuk ikut sampai akhir prosesnya, yaitu di hari Senin seperti itu.
Jadi di situlah nanti akan diputuskan seperti apa pilihan dari teman-teman.
Dan kami pun juga menghormati putusan masing-masing seperti itu.
Termasuk misalnya ketika saya misalnya memilih akan bergabung gitu kan dengan kepolisian.
Karena kita melihat bahwa ada pidato yang menarik dari Pak Kapolri, yaitu ingin kita bekerja untuk mengawasi pertama dana COVID-19.
Proyek-proyek strategis nasional, dan pemulihan ekonomi nasional.
Yang artinya kan itu menjadi sangat-sangat berhubungan dengan kompetensi dan pengalaman kami.
Di mana salah satu yang paling penting di situ adalah bahwa kami tetap akan bekerja.
Di bidang pemberantasan korupsi.
Jadi tidak di bidang yang lain-lain seperti itu.
Dan Pak Kapolri pun juga sudah merealisasikan janjinya untuk istilahnya mengangkat kami jadi PNS.
Sehingga nanti untuk topoksi pasti pidato beliau akan sesuai dengan apa yang disampaikan oleh beliau.
Mas Yudi, di pasal 4 kan kemudian disebutkan gitu mengenai seleksi kompetisi yang akan dilakukan untuk mengetahui dan menilai kesesuaian dan kemampuan.
Mantan pegawai KPK dengan kebutuhan jabatan ASN di lingkungan Polri.
Jadi ada tes kompetensi lagi.
Apakah ini sudah terinfokan bagaimana kemudian nanti akan dilakukan?
Mas Yudi, kita nanti akan bahas.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Terima kasih Anda masih bersama kami.
Kita lanjutkan lagi diskusi malam hari ini.
Kita berbicara mengenai rencana perekrutan yang dilakukan oleh Polri.
Ada 56 mantan pegawai KPK yang nanti hari Senin akan dipanggil dan akan menjalani sosialisasi.
Salah satunya adalah.
Yudi Purnomo malam ini.
Mas Yudi, tadi pertanyaan saya mengenai seleksi kompetensi.
Sebenarnya kita juga mengundang perwakilan dari Kadiv Humas, tapi tidak bisa hadir malam hari ini.
Tapi teman-teman sudah mendapatkan informasi mengenai seleksi kompetensi seperti apa nanti yang akan dilakukan?
Ya, kami ketika sosialisasi di awal, pertemuan-pertemuan di awal,
Sudah disampaikan bahwa nanti akan ada tes kompetensi yang terkait dengan kompetensi kami masing-masing.
Selaku penyidik yang istilahnya sudah jadi penyidik madya atau senior.
Itu ya akan ada tes lah terkait dengan kemampuan saya sampai selevel apa.
Jadi saya pikir saya tidak terlalu khawatir lah tentang tes tersebut.
Karena pasti penyidik terkait dengan penyidikan yang sudah menjadi pekerjaan saya sehari-hari.
Dan teman-teman yang lain tentu juga akan dites sesuai dengan kemampuan.
Misalnya yang penyelidik, kemudian yang di bagian humas, kemudian yang di bagian verifikasi pengaduan masyarakat.
Tim surveillance, kemudian tim apa lagi banyak.
Jadi 57 pegawai KPK ini istilahnya kayak KPK kecil.
Apa yang kompetensi dimau itu ada di situ.
KPK kecil ya, bukan KPK tandingan ya, Mas Yudi?
Nah, pasal yang lainnya juga mengatur disebutkan bahwa para mantan pegawai diharuskan menandatangani surat pernyataan bersedia menjadi PNS.
Setia dan taat kepada Pancasila.
undang undang dasar seribu sembilan ratus empat puluh
NKRI dan pemerintah yang sah dan tidak terlibat kegiatan organisasi yang dilarang pemerintah atau putusan pengadilan.
Ini seperti dejavu tidak ya?
Asesmen sebelumnya kan tes wawasan kebangsaan juga ada ya?
Serupa ya, Mas Yudi?
Ya, jadi itu pun sudah kami lakukan ketika waktu itu mengikuti tes wawasan kebangsaan.
Jadi ketika dulu kami tidak menandatangani itu tidak akan bisa ikut gitu kan.
Dan akhirnya kan TWK tersebut kan tidak ada hubungannya dengan masalah kesetiaan pada Pancasila, UUD 45 gitu kan.
Yang terjadi malah TWK tersebut ada 11 pelanggaran HAM, kemudian ada maladministrasi, yang ujung-ujungnya adalah pemberhentian kami.
Jadi apa namanya, kalau misalnya syarat seperti itu sih sudah pernah kami lakukan dan itu sudah ada lah di arsipnya KPK sana gitu kan.
Dan kami ketika diminta untuk tanda tangan seperti itu ya bagi kami tidak jadi masalah.
Toh selama ini juga kami kurang konkret apa gitu kan memberantas korupsi sebagai bagian pengabdian kami terhadap bangsa dan negara, Mbak, seperti itu.
Baik, saya ke Bang Ferry karena kita juga cukup bingung melihat ternyata cukup sederhana tahapan yang harus dilalui.
Mengapa kemudian poin-poin ini diulang kembali dan tadi Mas Yudi mengatakan sudah melakukan hal yang serupa.
Sebelumnya sudah dilakukan pada saat tes di KPK.
Mungkin bisa diberikan pencerahan dari sisi hukum bagaimana ini, Mas?
Ya, kalau dibaca pasal 4 dan pasal 2 itu baik-baik.
Sebenarnya ini kan bukan tes ya.
Seleksi kompetensi itu dimaknai begini.
Dibaca kurang lebih kemampuan teman-teman 57 untuk disesuaikan dengan kebutuhan kepolisian.
Misalnya teman-teman yang punya kapasitas sebagai penyidik, kira-kira itu akan cocok dengan kebutuhan kepolisian dalam porsi kedudukan yang mana di sana.
Coba di matchingkan lah. Gitu.
Nah, dalam proses itu tentu saja ada pernyataan saya sebagai seorang PNS juga masuk juga menandatangani beberapa dokumen. Ya.
Yang menarik tentu saja soal pernyataan tidak setia kepada Pancasila, Undang-Undang Dasar 1945 dan lain-lain itu.
Ini menunjukkan bahwa kepolisian.
Sebagai lembaga meyakini bahwa teman-teman ini sudah lewat screening itu sehingga tinggal tanda tangan.
Tidak lagi berupa tes wawasan kebangsaan.
Kalau tes wawasan kebangsaan itu sebagaimana hasil Komnas HAM dan Ombudsman RI memang produk yang mengada-ada, yang dicari-cari untuk menyingkirkan 57 ini.
Dan kepolisian memahami betul bahwa hasil Komnas HAM.
Dan Ombudsman RI itu menunjukkan teman-teman ini bukan lagi, bukan begitu ya.
Bukan orang yang harus dinyatakan tidak punya wawasan kebangsaan.
Orang yang tidak punya nilai kepancasilaan.
Tidak taat Undang-Undang Dasar 19.
Tetapi dipastikan kepolisian melalui penandatanganan itu.
Bahwa mereka betul-betul.
Orang yang memiliki wawasan kebangsaan.
Kurang lebih bagi saya penandatanganan pernyataan itu adalah sikap kepolisian untuk meyakini bahwa tes wawasan kebangsaan kemarin tidak sesuai dan bermasalah.
Bang Ferry, kita tahu dalam proses perekrutan ini nanti, meskipun kita nanti harus menunggu secara lengkap bagaimana penjelasan dari Polri mengenai hal ini.
Tapi juga melibatkan.
Kita tahu pada saat proses tes wawasan kebangsaan di KPK juga melibatkan lembaga ini juga.
Bagaimana Anda melihat ada kemungkinan konflik di sana?
Ada perbedaan poin-poin standar asesmen yang berbeda atau seperti apa kemungkinan-kemungkinan yang bisa terjadi?
Saya pikir institusi sekaliber kepolisian ya.
Sudah bicara dalam.
Untuk kemudian melakukan proses ini.
Dan BKN tentu saja sudah juga bicara dengan kepolisian tentang syarat dan prosedur.
Artinya tidak ada masalah sebagai lembaga yang katakanlah terlibat dalam pengangkatan pegawai negeri.
Tentu secara kelembagaan dengan KPK bisa dilihat ya perbedaannya.
Artinya KPK secara kelembagaan menginginkan hal-hal tertentu untuk dijalankan oleh BKN dalam target-target tertentu ya. Oleh saya dan teman-teman terlihat prosedur yang dibangun.
Berupa tes wawasan kebangsaan KPK BKN memang dirancang sedemikian rupa untuk menyingkirkan 57 teman-teman ini.
Sementara keinginan institusi kepolisian berbeda.
Untuk kemudian membuka jalan dengan kapasitas khusus yang ada untuk kemudian mengabdi di kepolisian.
Jadi dua hal, dua tujuan yang berbeda ya.
Antara kepolisian BKN dan KPK BKN begitu.
Dan hasilnya juga tentu saja berbeda.
Kita lihat nama peraturan kepolisian ini jelas ya.
Ini penganggaran khusus.
Pengangkatan yang melihat.
Segi sumber daya manusia yang dan kapasitasnya yang ada di dalam diri teman-teman 53.
Untuk kemudian dipergunakan bagi kepentingan kepolisian.
Kalau kita kaitkan dengan pidato Pak Kapolri.
Jelas bahwa tujuannya untuk memastikan tidak terjadi penyimpangan terhadap dana COVID.
Dan upaya pemulihan ekonomi nasional.
Nah, ini sudah jelas.
Ke arah itu saya pikir tidak akan ada pertentangan.
Karena secara aturan sudah ada.
Yang saya lihat adalah bahwa ini semacam bukti kuat ya.
Bahwa proses tes wawasan kebangsaan kemarin bermasalah.
Sebagai penutup, Mas Yudi.
Kira-kira nyamannya di posisi apa nanti?
Yang pasti bukan Kapolri.
Siap di mana saja.
Sesuai dengan kompetisi saya sebagai penyidik.
Untuk bisa membantu lah.
Bagaimana Polri itu bisa menjadi yang terdepan lah.
Dalam pemberantasan korupsi di Indonesia.
Seperti itu, Mbak. Oke.
Semangatnya luar biasa.
Kita tunggu nanti, kita tagih bersama.
Dan bagaimana juga nanti sosialisasinya?
Kita tunggu pekan depan ya, Mas Yudi.
Terima kasih sebelumnya berbagi informasi bersama kami.
Terima kasih pencerahannya.
Bang Ferry malam hari ini di CNN Indonesia Newscast.
Selamat malam, salam sehat selalu.
CNN Indonesia Newscast segera kembali dengan beragam informasi lainnya.